Ayo dong Sal, diangkat dong Sal.
Salma, itu handphone kamu bunyi terus kok nggak diangkat sih?
Sedih banget deh.
Gue gak nyangka sekarang hubungan gue sama My Darling jadi kayak gini.
Iya, Beb, gue juga.
Gue pengen banget kalau kita balikan.
Lo masih ragu karena Dinda?
Lo denger sendiri kan?
Gue emang sedih Dinda ngomong kayak gitu ke gue.
Tapi gue yakin kok Dina bakal minta maaf.
makanya gue gak mau ngecewain dinda
Dinda.

Kan, tapi.

kita gak bisa balik ke rumah
Bibi tahu Denathan itu lagi sedih.
Yang sabar ya, Den ya.
Biar Den Nathan bisa tenang.
Masih ganteng gak, Bi?
Denatan itu selalu ganteng.
Bibi juga bibi yang paling cantik.
Den Nathan mau ke mana?
Mau cari angin segar dulu, Bi.
Apa teh benar?
Lama dari sekolahnya. Kalau soal pelajaran mah.
Papa. Ya kalau.
itu sama sama
Salma itu temenan sama si Nathan itu.
Begitu atuh, Pak.
Coba deh Papa teh kenal Nathan lebih dekat lagi.
Duh, Mama, buat apa Papa kenal lebih dekat sama anak itu?
Sekali lihat aja Papa udah tahu seperti apa tabiatnya.
Makin dekat anak kita sama si Nathan.
Makin banyak pengaruh buruknya, Ma.
Ma, Salma itu anak kita satu-satunya.
Kita harus bisa jaga dia baik-baik.
Thanks ya udah nganterin gue balik.
Gue akan tetap nunggu lo.
Gue bakal buktiin kalo gue lebih baik daripada Nathan.
Kenapa Mama gak bisa anggap aku sebagai Nathan, Ma?
Aku bukan Daniel, Ma.
Kamu berani sekali lagi mendekati dia, Salma akan saya pindahkan dari SMA Garuda.
Neng. Salma. Iya, Ma.
Bawain makan. Makan ya.
Salma, itu handphone kamu bunyi terus kok nggak diangkat sih?
Yuk, kita keluar yuk.
Habis makan kan Salma mesti belajar juga, ya kan? Iya, Mbak.
Di mana sih, Sal?
Nathan, lo kenapa sih nelfon gue?
Tadi hampir aja ketahuan sama papa.
Ya ampun, Nat.
Suara lo kenapa kayak gitu?
Kenapa, Nat? Lo baik-baik aja kan?
Asal dengar suara lo.
Gue pasti bakal baik-baik aja, Sal.
Apa aja boleh.
Kok berhenti sih, Jam?
Mending lo berhenti di situ aja deh.
Ih, apaan sih?
Lo jangan nakutin gue ya.
Udah, pokoknya lo diam situ.
Ada kecoa deket kaki lu.
Kamu ngapain sama dia?
Pakai adegan mesra-mesraan begini lagi.
Kalian pacaran ya?
Tapi pakai gendong-gendongan.
Ih, apaan sih? Orang ada.
Cerita lo barusan.
Udah bikin gue sedikit lega.
Gue gak tahu harus gimana lagi kalau nggak ada lo.

Nathan? Nat? Ya, teleponnya udah dimatiin lagi.

gak ada loh

Ini sih berasa dua kali jatuh dalam semalam.
Gue juga nih semuanya.
Apaan sih, Jep?
Udah, ntar gue ceritain. Cabut.
Dia sudah pulang camping, kan?
Iya Tuan, tadi udah pulang, tapi setelah itu dia pergi lagi, Tuan.
Tidak tahu, Tuan. Ibu, Tuan.
Ibu kenapa, Bi?
Ada yang ingin Bibi ceritakan sama saya?
Ibu histeris tadi.
Ibu pengennya Den Daniel jangan berubah seperti Den Nathan.
Di mana ibu sekarang?
Ibu sekarang lagi tidur, Tuan.
Pasti karena kejadian itu, Nathan pergi keluar.
Kenapa tadi Nathan tiba-tiba
Tiba matiin teleponnya ya?
Aduh, Nathan tuh kenapa sih?
Sebenarnya?
ibu mau berubah
Aku
Aku
Aku

kenapa tadi nathan tiba tiba matiin teleponnya ya
Aku.
Aku
mohon sebut sesuatanya
mohon sebut sesuatanya
Aku.
mohon sebut sesuatanya
Aku

jika kamu akan menemukan jepasi non nasional